Dan informasi berikutnya, melalui sidang yang digelar selama 12 jam.
Komisi Kode Etik Polri menjatuhkan sanksi pemecatan tidak dengan hormat atau PTDH.
Terhadap Kompol Baiquni Wibowo pada Jumat malam.
Kompol Baiquni diberikan sanksi tegas karena terbukti menghalangi proses penyidikan.
Atau obstruction of justice dalam penanganan kasus kematian Brigadir Yosua.
Sidang kode etik terhadap tersangka Kompol Baiquni Wibowo rampung digelar pada Jumat malam.
Dalam sidang yang digelar selama kurang lebih 12 jam tersebut,
Komisi Kode Etik Polri memutuskan memberikan sanksi tegas berupa pemberhentian tidak dengan hormat.
Dari Polri kepada Kompol Baiquni.
Baiquni disebut sebagai orang yang menyimpan dan merusak CCTV di pos pengamanan rumah Ferdy Sambo.
Kadiv Humas Polri Irjen Pol Dedi Prasetyo mengatakan
Sanksi etika untuk Kompol Baiquni adalah pelanggaran sebagai perbuatan tercela.
Dedi menambahkan Kompol Baiquni juga mengajukan banding.
Atas pemecatannya dari Korps Bhayangkara.
Komisi sidang yang pertama, sanksi etika, yaitu perilaku pelanggaran sebagai perbuatan tercela.
Yang berikutnya B, sanksi administrasi berupa penempatan khusus selama 23 hari.
Di pasusnya di.
Kemudian yang kedua adalah pemberhentian tidak dengan hormat dari anggota kepolisian.
Telah diputuskan oleh sidang komisi yang bersangkutan mengajukan banding juga.